Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono menyatakan istrinya
Kristiani Herawati atau Ani Yudhoyono saat ini didiagnosa menderita penyakit kanker darah.
Ani Yudhoyono saat ini dirawat di National University Hospital Singapura sejak 2 Februari lalu.
Pernyataan ini diungkapkan SBY lewat rekaman video dari Singapura dan berikut pernyataan selengkapnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang saya cintai.
Saat ini saya berada di Singapura.
Mendampingi Ibu Ani dalam pengobatan dan perawatan kesehatan di negeri ini.
Sejak tanggal 2 Februari.
Ibu Ani menjalani medical treatment di Singapura.
Atas rekomendasi Tim Dokter Kepresidenan Indonesia.
Dengan rasa prihatin.
Saya sampaikan kepada para sahabat di tanah air.
Ibu Ani mengalami blood cancer.
Dan karena.
Harus menjalani pengobatan dan perawatan yang intensif di National University Hospital, Singapura.
Atas nama Ibu Ani dan keluarga besar SBY,
Agar Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dengan takdir dan kuasanya,
Memberikan kesembuhan kepada istri tercinta, Ibu Ani.
Atau Kristiani Herawati binti Sarwo Edhie Wibowo.
Agar Ibu Ani dapat kembali menjalankan kegiatan sehari-harinya di tanah air.
Pada kesempatan ini juga.
Saya ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada Presiden Jokowi dan pemerintah.
Utamanya tim dokter kepresidenan.
Atas perhatian dan bantuan.
Yang diberikan dalam pengobatan Ibu Ani.
Saya juga menyampaikan terima kasih.
Atas ucapan doa kesembuhan kepada Ibu Ani.
Yang disampaikan oleh para sahabat di tanah air.
Yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu.
Termasuk yang melalui media sosial.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa.
Membalas budi baik dan ketulusan Bapak, Ibu, Saudara sekalian.
Saya dan Ibu Ani meminta maaf.
Karena tidak dapat menghadiri sejumlah kegiatan.
Yang direncanakan oleh berbagai pihak.
Yang sebelumnya telah saya niatkan untuk saya penuhi.
Sebagai seorang suami,
Tentu saya harus mendampingi Ibu Ani.
Dalam menghadapi ujian dan cobaan Tuhan ini.
Meskipun saya amat mengetahui.
Ibu Ani adalah sosok yang kuat, tabah, dan tegar.
Dalam menghadapi tantangan kehidupan.
Termasuk ketika kami bersatu dalam suka dan duka.
Selama 10 tahun saya mengemban tugas memimpin Indonesia dulu.
Saya, Ibu Ani dan keluarga harus bersatu.
Dalam semangat, keyakinan, dan kekuatan.
Agar semua ikhtiar untuk penyembuhan Ibu Ani.
Dengan izin dan pertolongan Allah.
Dapat berhasil dengan baik.